Kantor Pelayanan Pajak Blitar menggandeng Forum Pimpinan Daerah untuk menggenjot pendapatan dari program Nasional Amnesti Pajak periode 2 akhir tahun ini.
Dari periode pertama, KPP berhasil mendapatkan 51 miliar rupiah. Jumlah ini melebihi target yang ditetapkan sebelumnya, yaitu 40 miliar rupiah.
Kantor Pelayanan Pajak Blitar menggelar sosialisasi tax amnesti atau pengampunan pajak periode kedua di lingkungan pemerintah Kabupaten Blitar.
Pada program pengampunan pajak tahap pertama, KPP Blitar melampaui target dengan 51 miliar rupiah dari 884 wajib pajak.
KPP Blitar akan membentuk Satgas Layanan untuk menggenjot perolehan periode kedua.
Kepala KPP Blitar optimistis pendapatan pengampunan pajak periode 2 akan jauh lebih banyak. Tarif yang 3% ini saya sudah sampaikan kepada Pak Bupati maupun Pak Wali Kota bahwa nanti akan dibentuk tim Satgas. Baik.
Dari kami dan kemudian saya minta dukungan daripada beliau membuat satu satgas. Jadi artinya apa? Dari total jumlah wajib pajak terdaftar di KPP Pratama Blitar ini 100.000 sekian.
Namun yang berpartisipasi masih sekitar 800-an saja.